Saudara, sebanyak 355 calon haji asal Banyumas berangkat menuju embarkasi Donohudan, Solo, Jawa Tengah.
Suasana haru mewarnai keberangkatan jemaah haji.
Isak tangis keluarga pengantar jemaah haji pecah di Gor Satria Purwokerto Rabu pagi.
Keluarga berharap jemaah haji dapat menunaikan ibadah haji dengan lancar.
Sebagian besar jemaah haji dalam kloter 19 ini merupakan lansia.
Tahun ini ada 1.185 calon haji asal Banyumas yang terbagi dalam 4 kelompok terbang.